Harga cabai rawit merah di Pasar Kramat Jati yang semula berkisar di Rp50.000 per kilogramnya.
Kini menjadi Rp80.000 per kilogram.
Sementara cabai rawit hijau kini menjadi Rp40.000 per kilogram.
Harga cabai merah keriting yang sebelumnya dijual 20 hingga 30 ribu rupiah per kilogram.
Kini naik menjadi Rp50.000 per kilogramnya.
Tak cuma cabai, kenaikan juga terjadi pada bawang merah dan bawang putih.
Kenaikan harga ini dikeluhkan oleh para pedagang serta pembeli.
Melonjaknya harga cabai berbarengan dengan kebutuhan pokok lainnya membuat sejumlah pembeli harus mengurangi jumlah belanjaan.
Tak hanya di Jakarta, harga cabai rawit di Kebon Agung Pasuruan, Jawa Timur juga terus merangkak naik.
Kamis siang harga cabai rawit menembus Rp70.000 per kilogram.
Sebelumnya harga cabai rawit berkisar Rp45.000 per kilogramnya.
Selain tingginya harga, kondisi cabai yang kurang baik dikeluhkan para pedagang.
Menurut keterangan Disperindag Kota Pasuruan, kenaikan harga ini disebabkan oleh berkurangnya produksi akibat cuaca buruk.
Di Bogor, Jawa Barat, harga kebutuhan pokok di pasar tradisional Jambu 2 dan Pasar Anyar.
Terpantau mulai mengalami kenaikan dengan kisaran 50 hingga 100% dari harga normal.
Kenaikan terjadi pada cabai, bawang merah, dan bawang putih serta ayam potong.
Saya belanja cabai, bawang, belum puasa naiknya udah.
Yang naik apa aja?
Iya, cabai yang luar biasa.
Sementara itu, harga LPG non-subsidi yang baru saja diberlakukan oleh PT Pertamina.
Membuat sejumlah agen LPG yang ada di Jember, Jawa Timur dirundung kegelisahan.
Bukan tanpa sebab kenaikan LPG pada Desember 2020.
Sudah menurunkan jumlah pembeli di mana pihak agen hanya melayani pembelian 10 sampai 15 tabung dalam sehari.
Kini dengan kembali naiknya harga Bright Gas 5,5 kg menjadi Rp88.000.
Dan LPG 12 kg menjadi Rp190.000.
Membuat para agen semakin kebingungan karena meyakini konsumen akan semakin berkurang.
Kondisi ini berimbas pada bertambahnya permintaan LPG ukuran 3 kg yang mendapat subsidi dari pemerintah.
Diduga kenaikan permintaan itu akibat naiknya harga LPG non-subsidi.
Tim Liputan CNN Indonesia.